Perayaan Hari Raya Natal kian dekat. Aksesoris dan pernak-pernik bertema Natal pun mulai dicari.
Warga. Sejumlah toko penyedia aksesoris Natal pun kebanjiran pesanan, seperti di salah satu
Toko Girian Jaya di kawasan Megamas, Manado. Toko ini menyediakan pohon cemara Natal, boneka
Santa Claus, hiasan lampu dan dinding, serta hiasan bunga plastik dan banyak pilihan lainnya. Karyawan.
Toko menyebut pembelian aksesoris Natal sudah mulai meningkat sejak bulan September. Dekorasi.
Untuk pohon Natal menjadi pernak-pernik yang paling banyak dicari. Dari September itu mulai banyak dicari. Apalagi
Ini so Desember memang ramai sekali. Paling banyak dicari apa ya? Pohon Natal. Pohon Natal ya? Sama dengan aksesoris bola-bola.
Lampu for ja pajang di pohon Natal, baru lampu dang di taman, yang apa, for di taman-taman itu dang ada rusak. Oh.
Warga yang berbelanja pun datang tidak hanya berasal dari kota Manado, namun juga datang dari luar kota.
Bagus-bagus, juga yang pastinya murah meriah. Murah meriah ya?
Dekor pohon Natal dari yang lalu warna merah, sekarang warna pink. Pohon Natal dijual paling
Murah seharga Rp250.000. Sementara untuk pernak-pernik dijual mulai harga Rp20.000 hingga
Selain pernak-pernik dan pohon Natal, souvenir dengan tema Natal pun menjadi incaran. Seperti
Koleksi souvenir milik Home Industry yang ada di Desa Banjardowo, Kecamatan Jombang Kota, Jombang,
Jawa Timur. Pemilik usaha mengaku tahun ini dirinya kebanjiran order. 2 bulan sebelumnya, orderan
Sudah mulai meningkat. Bahkan bulan Desember ini sudah tidak lagi menerima orderan untuk pernak-pernik. Penting harus ketemu lagi.
Natal. Dalam sehari, mereka mampu memproduksi 600 hingga 700 paket pernak-pernik. Selain aksesoris salib, permintaan botol berbahan
Fiber yang bisa dipakai untuk hand sanitizer sudah banyak diminati pembeli. Dengan saya pakai.
Barang ini dan saya buat warna-warna sesuai warna Natal, ternyata justru barang-barang ini.
Yang banyak diminati oleh masyarakat di tahun ini. Jadi saya produksi ini ribuan piece jumlahnya. Nah, itu.
Barang-barang yang saya siapkan. Selain itu, saya juga menyiapkan barang-barang yang untuk Natal.
Nah, cantik kan? Ini bestseller banget. Harga pernak-pernik dijual mulai seharga Rp9.500 hingga Rp225.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.